Di Makassar, kita ke daerah Gresik, ada Via Irmar yang juga memantau bagaimana pemantauan hilal di sana.
Baik, selamat sore Yasir dan juga saudara.
Baru saja istighosah bersama digelar di Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik.
Istighosah bersama ini menjadi pengawal atau awal acara yang digelar sebelum nantinya.
Pantauan hilal akan diselenggarakan atau digelar di Bukit Condro Dipo, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Biasanya dan juga rencananya pada sore hari ini pantauan hilal akan dimulai sekitar pukul 4.30 sore.
Antara pukul 4.30 sore dan juga pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Rencananya pantauan hilal di sini akan dihadiri langsung oleh Wakil Bupati Kabupaten Gresik.
Yaitu Aminatun Habibah dan juga sejumlah Forkopimda dari Kabupaten Gresik.
Pantauan hilal akan dipimpin oleh perwakilan dari kantor wilayah Kemenag Kabupaten Gresik.
Dan juga Ketua Lembaga Falakiyah PCNU Gresik.
Seperti yang tadi saya sudah sampaikan, baru nanti akan dimulai sekitar pukul 4.30.
Dan juga pukul 5 sore waktu Indonesia Barat untuk melihat apakah hilal bisa terlihat.
Dan ketinggiannya apakah mencapai 3 derajat dari Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik.
Untuk proses pantauan hilal di sini yaitu menggunakan dua teleskop dan juga dua teledoid.
Yasri dan juga saudara, bahwa teleskop ini digunakan untuk melihat bagaimana pergerakan hilal.
Dari Bukit Condro Dipo, Kabupaten Gresik. Sementara untuk teodolit sendiri untuk melihat dan juga memantau.
Bagaimana sudut horizontal dan juga vertikal serta ketinggian hilal sendiri.
Kalau kami melihat bahwa cuaca di Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik dan juga sekitarnya ini berawan.
Sedikit lebih cerah jika dibandingkan pada hari kemarin yang sepanjang hari mulai dari pagi hingga
Malam hari hujan mengguyur Kabupaten Gresik dan sekitarnya.
Kalau Anda lihat di layar kaca saat ini Yasir dan juga saudara, sejumlah petugas tengah melakukan persiapan.
Tadi ketika kami tiba sekitar pukul 11 siang waktu Indonesia Barat, teledoid dan juga teleskop ini sudah disiapkan.
Kemudian juga laptop yang nantinya akan membantu mereka untuk membaca bagaimana sudut horizontal, vertikal.
Serta ketinggian hilal juga disiapkan oleh.
Para panitia dari Lembaga Falakiyah PCNU Gresik.
Kalau berdasarkan pengalaman pantauan hilal beberapa tahun sebelumnya, biasanya hilal baru akan muncul menjelang maghrib.
Atau sekitar pukul 5.30 sore waktu Indonesia Barat.
Tentunya kita semuanya menanti bersama-sama Yasir dan juga saudara apakah hilal bisa muncul.
Atau bisa terlihat dari Bukit Condro Dipo, Kabupaten Gresik, Jawa Timur.
Yasir dan juga saudara, nantinya hasil dari pantauan hilal di Bukit Condrodipo, Kabupaten Gresik.
Akan langsung diserahkan by system ke kantor Kemenag Republik Indonesia untuk nantinya akan dibahas dalam sidang isbat.
Sehingga bisa ditentukan awal dari bulan Ramadan tahun 2024 kali ini.